Sekretaris Jenderal Partai Keadilan Sejahtera Abu Bakar Al-Habsyi berharap agar Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Yang menjadi lokasi pemeriksaan Capres dan Cawapres bersikap netral.
Hal ini disampaikan saat ikut mengantarkan pasangan Anies Muhaimin untuk menjalani pemeriksaan kesehatan pada Sabtu pagi.